Balik lagi bersama gua Rengga dan Fajar di Ranjeroto Kompas TV.
Sekarang gue ada di depan mobil yang cukup mencolok di pameran ini.
Nah, ini tuh mobil truk dari Mitsubishi, yaitu Mitsubishi Fuso e-Canter kayak gitu.
Sesuai namanya eCanter, Sahabat Kompas TV, ini dibekali oleh tenaga listrik kayak gitu.
Nah, yang berbeda dari kantor sebelumnya,
Yang gue lihat Jer ya, ini sepertinya basisnya bukan dari 120 PS tapi dari 135. Soalnya apa?
Dari face mukanya udah kelihatan agak lebar.
Nah, ini lampunya Sobat Kompas TV, dia udah pakai 3 LED.
Dan di sini sayangnya masih dummy, nggak ada isinya.
Ini dikasih ala-ala apa JDM look.
Terus di sini ada aksen-aksen biru, Jar.
Menandakan kalau dia ini bertenaga listrik kayak gitu.
Bukan hybrid, tapi dia langsung listrik.
Terus ke sampingnya di sini ada spion yang gede banget.
Tapi justru kalau di truk atau di kendaraan besar.
Jadi kita lihat ke belakang bakal lebih clear kayak gitu view-nya.
Lebih besar ya cakupannya.
Di bagian sini yang biasa tulisan cuman Canter doang,
Terus di sini ada lampu bohlam yang dia berguna untuk lampu sen, teman-teman TV. Mantap.
Di unit display ini dia menggunakan cool box atau cooler box ya.
Jadi ini bisa digunakan untuk angkut ikan.
Di sana ada bertulisan baterai equalizer.
Entah itu buat apa, yang pasti itu mesin.
Apa namanya, kayak mesin controller lah buat kendaraan ini kayak gitu.
Dimensi yang menunjukkan kalau truk ini berdimensi besar, teman-teman.
Kalau di kendaraan besar, misal medannya gelap,
Nah, di sini bisa menunjukkan seberapa besar sih dimensi kendaraan ini.
Jadi kendaraan dari lawan arah, dari samping, dari belakang bisa melihat.
Iya, ada ancer-ancerannya kalau kata orang. Betul.
Terus kita lihat langsung ke bagian belakang, Sobat Kompas TV.
Nah, di bagian belakang ini juga kentara Sobat.
Perbedaannya dari Canter yang biasa.
Tapi memang sih kalau box itu emang dari karoseri ya.
Dan ini karoserinya masih asli atau ori dari Jepang.
Ini mungkin nama karoseri di Jepang ya mungkin ya.
Terus dilihat dari handle-handlenya ini udah beda semuanya Sobat Kompas TV.
Lampunya udah pakai LED dan beda dari yang biasanya.
Udah nggak pakai apa pembatas.
Lampu sen, lampu rem, lampu mundur.
Yoi, satu kotak lebih simpel.
Jadi kayak yang main itu cuma lekukan-lekukan LED doang.
Nggak pakai separator lagi. Lebih cakep.
Bisa jadi inspirasi buat karoseri-karoseri di sini nih.
Jadi bisa jadi inspirasi-inspirasi buat karoseri box di Indonesia gitu.
Bisa kalian contoh ini lebih bagus.
Sekarang kan udah lihat tuh gimana keadaan dari luar mobil Mitsubishi e-Canter ini.
Apakah ada perubahan atau tetap?
Kayak gitu. Kayaknya lebih tepatnya Mitsubishi Fuso e-Canter ya, Jar ya.
Terus ini entah kenapa joknya tuh lebih empuk sama Kompas TV.
Yang mau gue pastikan sahabat Kompas TV,
Jadi looknya lebih mewah lah Sobat Kompas TV.
Terus di sini udah ada controller buat
Volume, buat teleponi, terus buat back.
Sama buat ngatur-ngatur di MID tengah kayak gitu.
Dan MID tengah atau speedometer Sobat Kompas TV.
Dan dia menggunakan persneling automatic kayak gitu.
Jadi kita udah nggak perlu gini-gini.
Masih ada tombol-tombol dengan bahasa Jepang.
Mengingat ini mobil masih dibawa langsung dari Jepang.
Katanya menurut informasi dari pihak Mitsubishi,
Untuk mobil ini mungkin diperkirakan tahun ini masuk ke Indonesia aja ya.
Meskipun ini mobil niaga, kita harus berekspektasi tinggi.
Tapi untuk sekelas mobil niaga ya ini masih oke lah, Jar.
Tapi dari desain menurut gua ini kayaknya cakep banget, Rek.
Apalagi dia elektrik ya, jadi kayak cakep lah.
Orange yang menambah kesan sporty.
Di sini dia udah pakai parking brake automatic kayak gitu.
Ada P juga buat parking, terus
Masih dibantu dengan parking brake di sini.
Coba kalau dari sisi kernet atau dari sisi driver pengganti.
Yaudah, gua geser ke situ kalau gitu ya. Oke.
Ini kita buka dulu armrest yang sangat berfungsi ini.
Dan ini masih ada channel Sobat Kompas TV.
Di bagian kernet atau di bagian tengah, Sobat Kompas TV.
Terus di sini ada laci juga.
HP kalian daripada sini kan jatuh.
Lebih mantap lagi kalau ada wireless chargingnya.
Terus di sini ada penyimpanan juga.
Meskipun dangkal ya Jar ya.
Di tengah masih dapat ini kisi AC.
Terus di sebelah sini juga ada ya kisi AC yang sporty ini sahabat Kompas TV.
Kalau kita nggak butuh cup holder, bisa dilipat aja kayak gitu Sobat Kompas TV.
Ini kursi kenek pun, Sobat Kompas TV.
Sisi kenek dan juga tengah.
Tadi gue udah bilang pihak Mitsubishi.
Kita akan test drive dan diizinin.
Tanpa lama-lama, yuk kita menuju ke area test drive Giicomvec 2025.
Sekarang gue udah ada di dalam kabinnya Mitsubishi e-Canter.
Kita bakal nyoba muter-muter di area.
Ya, tapi kita rilis dulu rem tangannya.
Ya, sini. Rem tangannya udah pakai otomatis.
Terus kita tinggal ke D aja.
Suara sennya ala-ala Scania, Mas ya.
Tapi ini nah, yang gua pertanyain Mas dari tadi ini Mas.
Ini kan nggak pakai solar.
Lebih nyaman sih buat driver.
Kayak ini ada apa di sini ada head unit.
Terus ada AC-nya juga di sini.
Sama yang terpenting kedapnya itu loh.
Ini kira-kira bisa seberapa jauh sih, Mas?
Kalau yang pernah dites sih sampai 100 kilo katanya.
Sampai berapa tuh, Mas, kira-kira? 80.
Setirnya pun juga udah bukan khas Canter biasanya, Mas. Wah,
Ya semoga besok yang dimasukin kayak gini juga ya.
Menurut Masnya nih sebagai driver truk nih.
Tromol. Tromol, kalau nggak salah itu.
Cuma ini dari tadi pagi aja masih 100 sampai sekarang.
Ya meskipun buat muter-muter doang itu tetap mengurangi loh Mas harusnya. Iya, lumayan.
Tapi ini yang gue rasain bener-bener empuk sih, Mas.
Enak lah buat Trans Jawa gitu.
Tapi nggak enaknya nggak ada suara-suara yang siulan-siulan itu nggak ada, Mas. Iya, itu dia. Nggak bisa.
Ciri khas mobil-mobil Pantura itu ada suara serigala.
Iya dong, harus. Kayaknya ini satu-satunya kantor yang ada apa maticnya deh.

Iya, jadi kalau dia belok nginjak garis dia akan ini sendiri.
Oh, ada lane keep assist lah.
Tadi gua nggak pakai seat belt pas di tengah.
Soalnya seat beltnya coba di sebelah kiri doang, teman-teman.
Jadi ya ini juga nggak nyampe. Perut, perut, perut yang nggak nyampe.
Ya, anggap aja Boyon. Wes.
Kenek, keneknya juga tidur.
Bener sih, mungkin sensasi siulan turbonya itu, Mas.
Yang mungkin nggak bisa tergantikan ya.
Identiknya Kenta Fuso itu kan ada suara bawah.
Kalau nggak salah itu soalnya harus kecepatan lumayan tinggi namanya, 60-an kalau nggak salah ya.
Kalau sesuai dengan peraturan kita harus pakai dua tangan, Sobat Kompas TV.
Turun sebelah ya.
Sama kayak regenerative brake, Sobat Kompas TV.
Nggak perlu belajar banyak lah ini.
Karena kan dia yang jalan kan dinamo. Heeh.
Sama ini Mas, kalau misal kita gas,
Kita coba gigi mundurnya nih Sobat Kompas TV.
Terus lepas dulu, injek lagi sekali, baru.
Enak banget sih Mas manuvernya.
Terus tinggal lurus aja.
Nggak hanya mundur, jadi kalau kita maju pun nyala terus ya ini. Jadi nanti.
Ya, nanti kalau ada mau bajing loncat di sini, ntar kalau bajing loncat ya. Oh
Semoga pihak Mitsubishi mendengar.
Ya mungkin harganya ditambah dikit ya nggak masalah Mas ya.
Jadi mending ini apa mending yang solar, Mas?
Tergantung sih. Ya, kalau bosnya bisa mau beliin yang ini, yang inilah.
Dan udah dikasih tahu fitur-fiturnya di dalam Mitsubishi eCanter ini.
Dalam dari Mitsubishi Fuso e-Canter ini.
Serta tadi gue udah nyobain juga test drive, bener-bener.
Ini benar-benar sensasi baru naik Mitsubishi Canter, Sobat Kompas.
Kayak kita kemarin naik mobil listrik kan nggak ada suaranya sama sekali.
Terus tapi tadi kan gue nyoba test drive juga tuh.
Dan diinjek itu benar-benar nggak langsung lari.
Seperti ya kayak liar gitu, enggak.
Jadi masih ada toleransi buat kita ngerasain dulu pelan-pelan gitu.
Jadi torsinya nggak terlalu instan.
Cuman kuat, bener-bener kuat, kerasa kok.
Serta yang gua tadi nanya ke masnya juga,
Ternyata dia masih ada tombol exhaust brake kayak gitu teman-teman.
Gara-gara kita nyobanya di area tertutup, Jer ya, jadi nggak bisa.
Jadi kita nggak bisa menggunakan exhaust brake gitu, kayak gitu.
Soalnya ya exhaust brake setahu gua sih bisa
Bisa aktif di kecepatan 60 km ke atas. Oh,
Jadi tadi cuma muter-muternya 30 kilometeran lah tadi.
Kalau kalian suka jangan lupa klik like, komen, dan juga subscribe channel YouTube Kompas TV.
Sampai jumpa di video Ranger Auto selanjutnya.